Di video memang siswa kami. Kejadiannya hari Senin sepulang sekolah. Jadi mereka itu pulang biasa bareng, katanya berangkat ke sekolah juga suka bareng. Jadi kemarin itu spontan sambil ngabri, ngobrol, lalu ya ke situ, gitu, ke bangunan.